Hujan berupa butiran es sebesar kelereng melanda di sejumlah desa di Kecamatan Jagong Jeget, Kabupaten Aceh Tengah, Minggu siang.
Hujan es yang berlangsung hingga 10 menit terjadi di tengah maraknya kebakaran lahan akibat musim kemarau dan suhu panas yang melanda Aceh.
Guyuran hujan es ini menimbulkan gemuruh yang cukup keras karena menimpa atap rumah warga dan berakibat rusaknya lahan pertanian warga.
Butiran es yang mengguyur ini memiliki bentuk bulat dengan ukuran bervariasi, mulai dari sebesar butir jagung hingga sebesar kelereng.
Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Aceh, Teku Dadek, mengatakan hujan es memang merupakan hal yang langka.
Namun beberapa kali juga pernah terjadi di kawasan Aceh Tengah.
Ini di Aceh Tengah, di sekitar daerah Jamin Jeget, telah terjadi.
Hujan es, dan pada waktu yang bersamaan juga di kecamatan lainnya juga sedang terjadi kebakaran hutan dan lahan.
Hal ini memang dimungkinkan dikarenakan hujan es ini terjadi dalam bentuk lokal, hujan lokal.